Seorang polisi pengajar di Pusat Pendidikan Sabara Porong Sidoarjo.
Menjadi viral setelah kemampuan dan ketepatannya melempar benda tajam.
Ditonton ratusan warganet di sejumlah media sosial.
AKP Eko pun tak menyangka kemampuannya itu dapat menarik perhatian masyarakat.
Inilah keseharian AKP Cahyono, polisi pengajar Pusdik Sabra Porong Sidoarjo.
Saat memberi semangat puluhan bintara Polri yang menempuh pendidikan.
Namun siapa sangka, di balik kesehariannya ini.
AKP Eko menjadi viral setelah video kemampuannya melempar senjata tajam.
Ditonton ratusan ribu warganet di berbagai media sosial.
Viral aksi melemparnya ini berawal dari permintaan anak-anak didiknya.
Untuk memposting kemampuannya ke dunia maya.
Uniknya, bukan hanya senjata tajam yang dilempar.
Tapi barang keperluan sehari-hari bisa menjadi ajang unjuk kebolehannya.
Beberapa di antaranya adalah sumpit makan.
Dan alat serbaguna termasuk obeng ini.
Aksi itu dilakukan untuk ajang seni bela diri dan media hiburan warga.
Karena itu, dirinya melarang anak didiknya dan warganet mempraktikannya untuk menyakiti.
Latihan rutin itu tentunya dengan pengawasan juga.
Jadi punya keahlian seperti ini.
Untuk masyarakat tolong harus ada pengawasan.
Khususnya adik-adik, anak-anak.
Dengan kemampuan AKP Eko ini.
Diharapkan bisa menunjang pelayanan kepolisian saat bertugas di tengah masyarakat.
Khususnya upaya pengamanan.

87 setelah dia lulus dari pendidikan Bintara Umum.
Dia menjadi salah satu personel di Pusik Sabara ini.
Dan kemudian banyak.
eko mengaku akan mencapai kemampuan yang sangat penting untuk membuat budiq sabar dan membuat budiq sabar menjadi kemampuan yang sangat penting untuk membuat budiq sabar
Eko mengaku akan masih terus berinovasi untuk melakukan seni bela diri yang unik.
Dan menghibur para anak didiknya maupun warganet di tanah air.